Ada hal menggembirakan lain, penghitungan suara di tingkat kecamatan atau situng atau data sanding oleh KPU yang bisa diakses lewat website.
Sudah hampir selesai, termasuk Pilkada DKI Jakarta 2017 seperti yang dilaporkan rekan saya tadi, Rifana Pratiwi dari Gedung Bidakara.
Saya ajak Anda untuk melihat data berikut ini. Data ini kami ambil hingga pukul 16 waktu Indonesia Barat.
Kita akan mulai dari Kepulauan Seribu, di mana DPT-nya paling rendah di DKI Jakarta, ada sekitar 700 ribu lebih warga yang menggunakan hak pilihnya.
Mayoritas warga Kepulauan Seribu ini ternyata
Memilih paslon nomor urut 2, Ahok Jarot, dalam Pilkada 15 Februari lalu.
Ini akhirnya menunjukkan bahwa kasus penodaan agama yang seharusnya bermula dari wilayah ini tidak terlalu berpengaruh ternyata terhadap pilihan warga.
Kemudian kita akan lanjutkan ke Jakarta Utara.
Ini adalah wilayah yang seharusnya menjadi basis Ahok Jarot pasangan calon nomor urut 2.
Memang pada kenyataannya demikian.
Lalu kita akan lihat selanjutnya adalah di Jakarta Selatan.
Jakarta Selatan seharusnya merupakan basis dari suara pasangan nomor 1 AHY dan Silvi dan juga Anies Sandi.
Dan pada nyatanya pada 15 Februari kemarin Anies Sandi di Jakarta Selatan menempati urutan pertama.
Bahkan ada satu fakta yang cukup menarik, TPS tempat Djarot mencoblos.
Di Jakarta Selatan, tepatnya di Kuningan Timur, perolehan suara Anies Sandi paling unggul.
Selanjutnya kita akan lihat di Jakarta Barat.
Kita akan lihat Jakarta Barat ini seharusnya menjadi basis dari Ahok Jarot.
Dan memang pada kenyataannya pasangan calon nomor urut 2 ini jauh lebih unggul dibandingkan pasangan lain.
Sesuai dengan hasil analisis, Jakarta Barat memang merupakan basis pendukung Ahok Jarot.
Kemudian ada dua wilayah lain yang sampai saat ini belum menyelesaikan penghitungan suara.
Yakni Jakarta Timur dan juga Jakarta Pusat.
Kita akan lihat satu persatu.
Jakarta Timur ini juga seharusnya menjadi basis dari Anies Sandi.
Selanjutnya kita akan lihat yang terakhir tadi di Jakarta Pusat yang juga masih belum total masuk suaranya.
Dan di Jakarta Pusat ini juga.
Dan dengan demikian, kalau kemudian kita bisa menyimpulkan dari seluruh data yang sudah masuk,
Artinya ini angkanya tidak terlalu jauh dengan hasil quick count yang sudah dikeluarkan pada 15 Februari kemarin. Angkanya berkisar antara 43%, kemudian Anies Sandi juga 40%, sementara AHY dan Silvia adalah 17%. Penghitungan suara.
Yang sudah keluar sejauh ini sudah hampir bisa dipastikan.
Akan ada putaran kedua.
Dan yang masuk di putaran kedua adalah pasangan calon nomor urut 2 dan nomor urut 3.
Tapi kita harus tunggu sama-sama di 4 Maret.